Apa yang dilakukan malam itu?
Tanggal 8 malam sampai tanggal 9.
Kapan saudara mengetahui?
Pak Ferdy Sambo.
Waktu itu suami saya.
Sama saya sedang di kamar.
Kejadian apa di 46?
Terus suami saya sampaikan bahwa.
Richard menembak Yosua.
Hingga meninggal dunia.
Terus?
Suami saya sampaikan sudah melapor ke Pak Kapolri.
Bahwa peristiwa itu terjadi karena tembak-menembak antara Yosua dan Richard disebabkan karena Yosua melecehkan saya.
Marah sama Pak Sambo saat itu.
Saya sampaikan kepada suami saya.
Diikut ikut dalam peristiwa tersebut.
Lalu suami saya.
Pergi keluar dari kamar.
Kapan saudara menyerahkan uang kepada mereka bertiga?
Tiga. Saya tidak pernah menyerahkan uang kepada mereka. Ada pembagian Eliezer dapat 1 miliar.
Dapat 500 juta. Saya tidak.
Saudara memberikan handphone kepada mereka semua?
Saya tidak pernah memberikan handphone, yang mulia.
Saudara tidak pernah memberikan handphone.
Kapan saudara memerintahkan Ricky untuk memindahkan uang yang ada di dalam rekening Joshua?
Saya lupa tanggalnya waktu itu.
Deriki mendatangi saya, terus menyampaikan.
Mohon izin Ibu, bagaimana dengan mobile banking Yosua saat itu?
Saya menyampaikan ke Dereki, tolong diaturkan saja karena waktu itu saya tidak enak badan.
Karena saya yakin dan percaya sama Deriki.
Ricky sudah lama sama saya dan.
Coba coba jelasin, coba coba. Gimana saudara Ricky meminta.
Bertanya kepada saudara.
Waktu itu Deriki membawa HP mobile banking yang biasa dipegang oleh Yosua.
Terus menyampaikan, mohon izin Ibu, bagaimana ini.
Terus saya menyampaikan, ya dek, aturkan saja.
Karena saya yakin dan percaya dengan Dek Ricky.
Karena dia anak yang baik dan yang pintar dan dia sudah lama ikut sama saya.
Kemarin saudara Ricky menyampaikan bahwa dia perkataannya bukan seperti itu.
Bahwa saya diminta oleh Ibu Putri untuk memindahkan uang dari rekening Joshua ke rekeningnya dia.
Mohon izin yang mulia, itu bukan rekening Yosua, hanya mengatasnamakan saja.
Yang di Dek Ricky juga atas nama Dek Ricky, tapi itu atas nama saja.
Dua-duanya adalah uangnya Pak Ferdi Sambo dan saya.
Yang kami berikan tanggung jawab kepada mereka berdua untuk mengelola sebagai kas operasional.
Untuk
Ricky adalah di Magelang, untuk De Yosua di Jakarta.
Mohon izin dan mohon maaf sebelumnya kalau boleh diprintkan baik itu rekening BNI atau BCA.
Atas nama Ricky dan juga Yosua bisa terlihat bahwa itu adalah dana-dana yang dikeluarkan.
Adalah untuk kebutuhan kami.
Ya, memang benar itu adalah untuk kebutuhan saudara.
Tapi dengan saudara menempatkan uang milik saudara ke dalam rekening mereka.
Itu masuk dalam ranah pengertian tindak pidana pencucian uang.
Mohon izin yang mulia, mohon maaf sebelumnya.
Waktu itu juga saya sebelumnya menyampaikan kepada Dek Ricky dan Dek Yosua.
Karena untuk memudahkan mereka sendiri.
Karena kalau Dek Ricky seperti Dek Ricky di Magelang untuk membayar kebutuhan sekolah anak kami.
Dan juga kebutuhan lain-lainnya akan kesulitan bagi Dek Ricky kalau saya membawakan uang atau transfer.
Karena kadang-kadang saya ada kegiatan atau ada hal-hal lain yang perlu mendesak dan Dek Ricky tidak bisa.
Atau ada rekening lain yang mungkin bukan hanya rekening itu yang saudara tempatkan atas nama mereka, uang-uang saudara?
Tidak, hanya untuk kas operasional saja yang mulia.
Kenapa saudara perintahkan untuk dikembalikan dalam rekening Ricky?
kenapa saudara perintahkan kembali untuk memindahkan uang
mohon maaf yang mulia kenapa saudara perintahkan kembali untuk memindahkan uang
Saudara perintahkan kembali untuk memindahkan rekening dari Joshua ke rekening Ricky?
Padahal saudara sudah ketahui bahwa Joshua sudah meninggal.
Saya tidak memerintahkan untuk memindahkan, saya waktu itu hanya menyampaikan untuk mengaturkan saja.
Tapi Deriki juga tahu, Deriki juga tidak salah.
Karena dia mengerti bahwa itu adalah dana dan uang Pak Ferdi Sambo dengan saya.
Atau uang itu penghargaan buat dia?
Bukan, Yang Mulia.
Benny Ali? Tadi saya sudah sampaikan tanggal 10. Tanggal 10. Siapa saja yang tanggal 10 saudara ketemui? Saya tidak tahu nama-namanya. Kapan saudara tanda tangan berita acara yang seolah-olah saudara diperiksa padahal saudara tidak pernah diperiksa?
Sekali? Waktu itu dari Polres Jakarta Selatan tanggal 11 Juli.
Kalau dari Polda Metro Jaya tanggal 21 Juli.
Apakah saudara tahu proses pemakaman bagi seorang anggota kepolisian?
Tidak tahu, Yang Mulia.
Saudara sudah berapa lama mendampingi suami saudara untuk menjadi polisi?
Mungkin 20 tahunan.
Tidak pernah hadir dalam upacara pemakaman bagi seorang anggota Polri sedikit pun.
Sering, Yang Mulia.
Tahu nggak syarat-syaratnya apa supaya mereka mendapatkan kehormatan pada saat pemakaman?
Saya tidak tahu persis.
Saudara tidak tahu persis.
Untuk mendapatkan penghargaan seperti itu berarti yang bersangkutan tidak boleh mendapatkan cemar sedikit.
Atau noda dalam catatan karirnya.
Almarhum Joshua kemudian dimakamkan dengan kebesaran dari kepolisian.
Kalau seandainya dia seperti yang saudara sampaikan tadi melakukan pelecehan seksual.
Saudara, tentunya dia tidak akan mendapatkan hal itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apa yang saudara sampaikan pada saat pelecehan mengenai dalih pelecehan tadi?
Sampai hari ini pada akhirnya Mabes Polri membatalkan SPDP mengenai hal itu.
Yang terjadi adalah memang Yosua melakukan kekerasan seksual, pengancaman, dan juga penganiayaan dengan membanting saya 3 kali ke bawah.
Itu yang memang benar-benar terjadi.
Kalaupun Polri memberikan pemakaman seperti itu, saya juga tidak tahu. Mungkin ditanyakan kepada institusi Polri.
Kenapa bisa memberikan penghargaan kepada
Orang yang sudah melakukan perkosaan dan penganiayaan serta pengancaman kepada saya, Ubayangkari.
Saudara tahu akibat peristiwa di rumah Duren 3, 95 orang polisi diajukan ke kode etik.
Dan ini peristiwa terbesar dalam sejarah kepolisian.
Dari pernyataan saudara tadi, saudara menyudutkan kembali mengenai dari Mabes Polri.
Sangatlah tidak adil dengan statement saudara seperti itu.
Mohon maaf yang mulia, saya tidak pernah menyudutkan institusi Polri.
Di mana suami saya sangat mencintai institusi Polri dan seragamnya.
Saya pun tidak pernah bersuara dan menyampaikan apa yang saya rasakan selama ini.
Saya hanya diam saja.
Karena saya ikhlas menjalankan semua ini.
Karena saya hanya berserah sama Tuhan.
Saudara.
sudara saksi ya
sudara saksi ya
Ini.
Masih menangis atau gimana?
Bisa, masih memberikan keterangan.
Tadi kamu sebut, kamu terangkan bahwa.
Ricky, Kuat, Susi, Eliezer sama korban.
Kamu sadari ikut ke Jakarta dari Magelang?
Itu benar ya? Enggak sadar kami.